Lepas dari jabatan Menteri Kelautan dan Perikanan,
Susi Pujiastuti pulang ke kampung halaman di Kabupaten Pangandaran.
Kedatangan mantan menteri yang populer dengan kata.
Tenggelamkan ini disambut antusias oleh ribuan warga dan nelayan.
Warga juga berharap Susi tetap cinta laut walau sudah tidak menjadi menteri.
Ribuan warga dan nelayan Pangandaran yang sudah menunggu sejak pagi.
Untuk menyambut kedatangan mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Mereka langsung berebut menghampiri pesawat yang ditumpangi Susi.
Di lapangan Pacu, Pamugaran, Pantai Pangandaran Sabtu pagi 26 Oktober.
Susi yang datang bersama keluarga langsung dikerumuni warga, siswa,
Hingga para pejabat setempat berebut untuk bersalaman.
Setelah diberi kalung bunga, Susi diantar ke kediamannya di Jalan Merdeka Pangandaran.
dengan berjalan kaki.
Serta membawa berbagai poster bergambar Susi.
Antusiasme warga membuat mantan menteri yang populer dengan kata.
Tenggelamkan saja ini sempat meneteskan air mata.
Susi mengaku akan berlibur dulu dan istirahat di Pangandaran.
Meski kini tidak jadi menteri, Susi mengaku tetap cinta laut.
Karena dia lahir dan besar di pantai.
Ya, luar biasa, saya senang. Awas kaki kaki.
Kaki, kaki, kaki. Harapan Ibu.
Gua akan tinggal di
Berarti saya kembali welcome.
Bu, masih nanti peduli laut, Bu.
Oh ya harus, saya orang laut. Ya. Oh, nanti ke depan.
Sebagian warga bahkan anak-anak berharap banyak terhadap Susi.
Meski tidak terpilih lagi menjadi menteri.
Namun akan tetap mencintai laut.
Dan berjuang untuk kedaulatan laut Indonesia.
Gimana ya? Kecewa ada lah ya, karena
Karena udah nggak ada lagi yang mewakili dari Pangandaran.
Takut nggak ada yang nenggelamin lagi.
Terus takut nggak kayak yang dulu gitu.
Nggak terlalu peduli gitu sama ini laut.
Kayak Bu Susi gitu.
Takut nggak ada yang peduli seperti.
Susi gitu ya.
Walau nggak jadi menteri, harapannya gimana ke Bu Susi?
Masih tetap peduli sama Pangandaran.
Masih menjaga ini Laut Pangandaran.
Tentu terima kasih Pak Jokowi yang 5 tahun telah menemukan solusi yang luar biasa.
Ya, yang diakui oleh dunia.
Kalau persoalan tidak jadi menteri kan sekarang hak prerogatifnya presiden.
Menurut JJ Wiradinata,
Susi merupakan.
Kebanggaan warga Pangandaran dan banyak membantu untuk pembangunan Pangandaran.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.